Kejatuhan Silicon Valley Bank, bank yang memberi pinjaman untuk startup, membawa kekhawatiran di pasar keuangan global.
Otoritas Jasa Keuangan pun angkat bicara terkait ambruknya bank yang memiliki aset Rp2.700 triliun.
Melansir Detik Finance, OJK menyebut kebangkrutan Silicon Valley Bank tidak akan berdampak langsung pada industri perbankan Indonesia.
Kepala Eksekutif Pengawas Perbankan OJK Dian Ediana Rae menyebut tidak ada hubungan bisnis.
Facility line maupun investasi pada produk sekuritas sisa SFB.
Ia mengklaim perbankan di Indonesia tidak memberikan kredit dan investasi kepada perusahaan startup ataupun kripto.
OJK mengklaim saat ini kinerja industri perbankan tanah air terjaga baik dan solid.
Serta tetap tumbuh positif di tengah tekanan perekonomian domestik dan global.